Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi, kita langsung ke informasi yang pertama.
Seorang pria di Lombok Utara terjatuh ke dalam sumur.
Warga tidak berhasil menolong korban karena kondisi dalam sumur yang panas.
Tim SAR yang turun berhasil mengevakuasi korban, namun kondisi korban sudah meninggal dunia.
Tim SAR Mataram dibantu warga berusaha menyelamatkan Amak Radia, warga Desa Jenggala, Kecamatan Tancung, Kabupaten Lombok Utara.
Yang jatuh ke dalam sumur sedalam sekitar 15 meter Rabu siang.
Sebelumnya, warga sekitar sudah 3 kali mencoba menyelamatkan korban.
Namun karena kondisi di dalam sumur panas, warga tidak berhasil mengangkat korban.
Evakuasi kemudian dilakukan.
Tim SAR Mataram dibantu TNI Polri dan warga sekitar.
Evakuasi berjalan sekitar 1 jam hingga akhirnya korban berhasil dikeluarkan dari dalam sumur.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Keluarga yang mengetahui korban sudah tidak bernyawa menangis histeris dan jatuh pingsan.
kita berhasil mengevakuasi bapak amar radian umur enam puluh tahun di desa panasulkot desa jenggala kecamatan tanjung
jadi kita berhasil mengevakuasi bapak amar radian umur enam puluh tahun di desa panasulkot desa jenggala kecamatan tanjung

Korban kemudian diserahkan kepada keluarga dan dimakamkan pada hari Kamis 6 Desember 2020.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Utara.